Insiden mobil pribadi menghalangi mobil ambulan yang mengangkut pasien yang akan melahirkan ini menjadi viral.
Peristiwa ini terjadi pada hari Minggu lalu di Jalan Cikupa, Kabupaten Tangerang, Banten.
Minibus berwarna putih tidak memberikan akses jalan meski mobil ambulan tak henti membunyikan sirine.
Upaya relawan pengendara sepeda motor meminta minibus untuk memberi jalan pun sia-sia.
Eskalasi ketegangan di jalan semakin tinggi.
Senggolan antar minibus dan ambulan tidak terhindarkan.
Bawa pasien ibu hamil, itu kan kita emang harus cepat ya. Tiba-tiba di depan juga udah posisi.
Sebetulnya bisa lah untuk ke kiri, cuman itu kelihatan mobil Innova itu sepertinya kayak mau menghalangi. Selasa siang Satlantas Polres
Tangerang menyatakan akan melayangkan surat panggilan kepada supir minibus penghalang ambulans.
Atas nama Mr. Kim, nanti kita akan panggil untuk klarifikasi kejadian tersebut.
Nanti kita klarifikasi motif kenapa terjadi demikian.
Menurut pasal 134 Undang-Undang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan,
Ada 7 kendaraan yang mendapat hak utama untuk didahulukan.
Dan salah satunya ambulan yang membawa pasien ke rumah sakit.
Dodi Wahyudi, Tangerang, Banten.